Kadang kita merasa memberi, padahal kita hanya menyalurkan milik orang lain. Sesungguhnya yang
Memberi itu hanyalah Allah. Karena semua itu adalah pemberian Allah ya Pak Ustadz. Tapi kita kebanyakan.
Merasa seolah-olah kita yang memberi. Tapi ya sudahlah. Begini, semua rezeki yang kamu dapatkan.
Tidak semuanya itu untuk kamu. Ada sebagian milik orang lain yang Allah titipkan ke tangan kamu dan
Jika kamu mampu menyalurkan kepada pemiliknya, maka Allah akan senang kepada kamu, akan percaya.
Kepada kamu. Setelah itu Allah akan memberi lebih banyak lagi. Akan menitipkan lebih.
Banyak lagi rezeki orang lain ke tangan kamu. Jika kamu mampu menyalurkan dengan baik, maka Allah akan
Semakin banyak lagi menitipkan rezeki orang lain itu ke tangan kamu. Kamu hanya menyalurkan titipan.
Allah kepada pemiliknya yang sah. Kita ini hanya pengantar barang. Semakin banyak barang sampai.
Kepemilikan dengan baik, si pengirim akan semakin percaya kepada kita dan akan semakin.
Banyak barang yang dipercayakan kepada kita. Paham? Paham, Pak Ustadz. Saya kagum sama Pak Ustadz.
Harus. Harus apa, Pak Ustadz? Harus paham.
Ini, lihat kuda-kudanya. Gimana itu teh? Nih, kayak begini.
Oh, bukan gitu.
Di ya renggangin. Oke. Kayak gini.
Ya. Coba lagi, coba lagi. Pasti sekali lagi. Enggak.
ketibaan gajah kamu baru tahu ketibaan gajah
Saya kok punya firasat tidak enak ya dengan kepulangannya si EM.
Saya juga, Kum.
Seperti apa, Doi?
Saya bilang begitu biar sama aja.
Lagi pada ngerumpi.
Itu betul si Eem mau pulang?
Katanya sih begitu.
Memang dia tidak bilang sama kamu?
Ya nggak tahu.
Tapi jangan-jangan si Em teh beneran punya pacar di sana.
Makanya mereka pulang untuk menikah.
Apa benar si EM itu tidak pernah telepon kamu?
Saya juga kaget dapat kabar dari emak.
Saya teh suaminya, Kum.
Harusnya teh Em ngabarin ke saya.
Ini M kayak nggak pernah ngormatin saya sama sekali.
Dapat kabarnya dari orang lain.
Kamu hormatin istri kamu tidak?
Ngormatin dari mana?
Kamu ngegodain perempuan-perempuan itu tiap hari.
Uang dari EM kamu jajanin mereka tiap hari.
Nggak pernah, Dang.
Saya nggak pernah diajarin perempuan-perempuan.
Saya tuh sama yang lain tuh cuma bercanda.
Tau nggak, Dang?
Gak pernah ada yang saya seriusin.
Dari mana iseng saya lihat kamu getol tiap hari godain mereka.

tahu gak dang

Eros mah masih kecil.
Dia sudah gadis, Kum.
Ya jelas aja Dedes nggak pernah kamu godain.
Orang dia tidak mau dikirim ke luar negeri.
ya karena nggak mau dikirim ke luar negeri makanya saya nggak godain
nah nah nah
nah nah nah
nah nah nah
Nah.
Gitu aja udah.
Ngomong pada jahat semuanya.
Sebenarnya kamu masih cinta tidak sih sama EM?
Gak tahu akum ah. Capek saya ngomongin itu terus.
Amin, amin.
Punten nya.
Sebenarnya ada masalah apa enggak sih?
Kadang kita merasa memberi.
Padahal kita hanya menyalurkan milik orang lain.
Sesungguhnya yang memberi itu hanyalah Allah.
Karena semua itu adalah pemberian Allah ya, Pak Ustadz.
Tapi kita kebanyakan merasa seolah-olah kita yang memberi.
Dede seneng Asobri udah kerja.
Doain semoga Asobri cepat jadi pegawai tetapnya.
sepakatnya pak ustaz
semoga berjaya pak ustaz
semoga berjaya pak ustaz
Supaya bisa ngelamar dede cantik.
Buat hidup sama dede cantik.
Kalau Asobri jadi pegawai tetap.
Tabungannya makin banyak.
Dede juga selalu doain Aa setiap habis sholat.
Biar doanya makin banyak.
Rokaatnya yang ditambah.
Sobri mah bisa aja.

Sobri mesti balik ke kantor.
Apa?
Mah masih mau di sini.
Terus pulangnya gimana?
Tenang aja, A.
Dede kan bisa pulang sendiri.
dede kan bisa pulang sendiri